Hari ini Rena menunjukkan sikap yang baik.
Di kelas dia aktif dan fokus.
Tidak melamun dan aktif menjawab pertanyaan guru.
Terima kasih ya Miss Erina ya.
Saya senang sekali dengarnya. Aduh.
Semoga keadaan Rena terus bisa.
Ini ya, Bu.
Gue sama Michi mau ketemu sama Andin di Mall Puri Plaza.
Dan gue pengen lu ada di sana.
Kita mau bahas soal kasus pembunuhannya Roy.
Ini masih soal penyelidikan Al.
Dan gue bener-bener berharap lu ada di sana.
Nanti saya ke sana ya.
Sampai ketemu Al.
Semoga dalam pembicaraan nanti.
Ada titik terang ya enggak ya?
Ini ngapain dimasukin?
Ngapain dibawa sih?
Mau aku kasih tahu ke Al?
Ini kan kenangannya Roy.
al mau kasih tau ke al

Emang ada yang lucu?
Lo tau gak sih, gue ngerasa tuh kayak
Aldebaran Alfahri sama Roy.
Alfahri bisa suka dengan perempuan yang sama, Andin.
Mereka tuh sebegitu bucinnya dengan Andin.
Untung gue gak suka dengan Andin.
Kita bertiga loh.
Tapi kayaknya nggak mungkin.
Lo tau kenapa?
Di depan gua sekarang ada seorang perempuan yang ngelihat gua. Ini.
Dan menurut gue dia tuh jauh lebih oke daripada Andin.
Ini menurut gue.
Dan menghela napas juga.
Ngegombalnya bisa nanti aja nggak?
Ya boleh nanti.
Kita berangkat ya.
Berarti ditunggu ya.
Eh, sini gue yang bawa aja.
Kebetulan sekali. Kamu sendirian di sini?
Oh ya, gue denger lo gak jadi cerai ya?
Mbak udah cabut gugatan cerai itu tadi.
Oh, berarti lo udah percaya dong sama Al?
Mbak sekarang lagi belajar untuk mempercayai Mas Al lagi.
Terus penyelidikan pembunuh Roy?
Ya, ini kita lagi menyelidiki sih sama-sama.
Ya, baguslah gue.
Oh ya, Mbak dengar katanya Mas Nino ketusuk.
Ya, ini gue mau ke rumah sakit kok sekarang.
Gue ke sini juga lagi beli handphone baru.
Karena handphone gue rusak.
Terus lu ngapain di sini?
Ini Mbak mau ketemu Angga sama.
ada sesuatu yang pengen mereka bahas oleh

ada sesuatu yang pengen mereka bahas oleh

Emang mau bahas
Belum tahu sih mbak, mbak belum tahu mereka mau bahas apa.
Yaudah kalau gitu Mbak masuk dulu ya, takutnya mereka nungguin.
Aduh, apa ya yang mau mereka bahas?
Jangan-jangan soal penyelidikan mereka ke kasus pembunuhan Roy.
Oh, ini aku sama Angga udah di
Di Tokyo Kitchen ya.
Harus cari cara supaya gue bisa denger apa pembicaraan mereka.
Udah sejauh mana Michelle sama Angga nyelidikin kasus pembunuhan Roy.

Thank you, everyone.
You tomorrow. See you tomorrow, Miss. Miss.
Aku pulang dulu ya.
Iya, sudah selesai, Rena.
Iya, Miss. Soalnya papa mama aku nggak cerai.
Kamu dijemput sama siapa, Rena, hari ini?
Oke, kita ke depan yuk, ketemu sama Oma.
Siang, Bu Rosa. Hari ini Rena menunjukkan sikap yang baik.
Di kelas dia aktif dan fokus.
Tidak melamun, dan aktif menjawab pertanyaan guru.
Good to hear. Terima kasih ya, Miss Erina.
Ya. Saya senang sekali dengarnya.
Aduh, pinter.
Keadaan Rena terus bisa seperti ini ya, Bu.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Anak pinter.
Rena, mau temenin Oma ke supermarket nggak, Oma sama Ncus?
Ya, kita ke supermarket karena Oma mau belanja.
Mau bikin a little party karena Rena sudah pinter sekali di sekolah.
Yaudah, yuk kalau gitu yuk.
Kita ke supermarket.
Tuh sama jus. Tasnya udah?
Pak Al, maaf, Bapak mau ke mana ya?
Tapi Bapak ada meeting, Pak.
Meeting soal pembahasan kontrak dengan tim legal, Pak.
Iya. Oh bener, saya lupa.
Saya batalin ke sana deh. Saya meeting ya.
Baik Pak, mari kita langsung ke ruang meeting.
Kamu gak usah ikut meeting. Saya ada tugas lain buat kamu.
Baik, Pak. Sekarang juga saya berangkat.
Kayaknya Al belum nyampe deh.
gue kayaknya gak bisa kesana deh
Gue ada dadakan meeting soalnya.
Lu gimana sih?
Nanti kalau ada apa-apa kabarin gue.
Yaudah kalau begitu, yuk.
Thank you ya.
Udah lama nunggunya?
Ini gimana ya kalau gue ngedeket nanti Mbak Andin curiga lagi.
Gimana coba caranya supaya ngedengar mereka ngobrol? Mbak, Ada apa, Bu? Sarah boleh
Minta tolong apa ya?